Pengadilan Tindak Pidana Korupsi kembali menggelar sidang kasus dugaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik Senin pagi.
Salah satu pengacara Hotma Sitompul mengaku pernah menerima uang dari proyek KTP elektronik.
Keenam saksi yang dihadirkan dalam persidangan ke-14 ini di antaranya dua pejabat Direktorat Jenderal Kependudukan dan Catatan Sipil Kementerian Dalam Negeri.
Heru Basuki dan Lydia Ismu Martiati.
Dua mantan pejabat Badan Pengawas Keuangan dan Pembangunan Mahmud Toha Siregar dan Iman Bastari.
Mantan staf Ditjen Anggaran Kementerian Keuangan, Asni Warti, dan kuasa hukum Kemendagri Hotma Sitompul.
Dalam persidangan, Hotma Sitompul mengaku pernah menerima fee lawyer atau pembayaran jasa advokat dari terdakwa Irman dan Sugiharto dalam bentuk dolar Amerika dan rupiah.
Pak Hotma membenarkan dia menerima uang dalam dua metode.
Pertama 400 ribu US dollars itu melalui lawyersnya dia di kantor situ, Mario.
Kemudian yang kedua dalam bentuk 150 juta rupiah. Jadi ada dua.
Nah, yang dia kembalikan ini adalah yang 400 ribu US dollars.
Karena kemudian menurut keterangan Pak Hotma tadi berdasarkan hasil penyidikan.
Ternyata uang ini adalah uang yang diterima oleh Sugiarto dari rekanan yang kemudian dibayarkan kepada Hotma.
Di situ titiknya yang kemudian dia.
Mengembalikan uang senilai 400.000.
Hotma mengaku sebelumnya tak pernah mengetahui bahwa uang 400 ribu dolar Amerika yang dia terima berasal dari PT Quadra Solution dan PT Sandipala Arthaputra.
Perusahaan ini pemenang tender yang tergabung dalam konsorsium PNRI.
Masing-masing memberikan 200 ribu dolar Amerika melalui terdakwa Sugiharto.
Belum ada waktu kami terjun itu kan masih cuman adanya orang keberatan.
Tapi kan sudah ada gambaran ini.
Kasusnya seperti apa.
Belum, Bu, waktu kami datang belum ada apa-apa.
Belum terjadi apa-apa.
Jadi ini saudara bilang begini setelah berapa lama proses?
Kemudian berkembang ada panggilan-panggilan polisi, ya kita tentukan lagi.
Dan ini yang 400 itu sebenarnya dari mana sebenarnya?
Kok saudara akhirnya mengembalikan itu? Tadi sudah.
Tadi sudah saya jelaskan dulu bahwa kalau kita ini orang-orang yang terhormat.
Pada waktu kita tahu katanya ini sumber dananya bukan dari Kemendagri ya.
Saya dengan besar hati, kami di kantor bilang kembalikan saja.
Begitu, ada kewajiban untuk itu ya.
Kalau misalnya sumbernya tidak.
Itu soal kehormatan kami.
Tapi bukan apa namanya, bukan kewajiban dari lawyer.
Harus begitu nggak?

pada tahun dua ribu sebelas kementerian negeri menetapkan sejumlah perusahaan pengajian
Sejumlah perusahaan pemenang.
Tender konsorsium dalam proyek pengadaan.
Sejumlah pihak yang kalah memenangkan tender melaporkan dugaan penyimpangan kepada KPK.
Kemendagri kemudian menunjuk kantor hukum milik Hotma Sitompul.
Sebagai tim kuasa hukumnya.
Victor Pangaribuan, Jakarta.